Hari ulang tahun DKI Jakarta yang ke-493 yang jatuh pada masa pandemi COVID-19 dan kebijakan PSBB transisi.
Tak membuat masyarakat kehilangan cara untuk menikmati kemeriahan perayaannya.
Perusahaan teknologi pariwisata Aturin bekerjasama dengan Himpunan Pramuwisata Indonesia.
Serta Wisata Kreatif Jakarta menyambut ulang tahun DKI Jakarta dengan tur wisata virtual.
Untuk memberikan nuansa baru bagi masyarakat yang ingin jalan-jalan keliling Jakarta.
Tanpa harus khawatir berkerumun di keramaian.
Tur keliling Jakarta ini akan digelar selama satu minggu penuh.
Dimulai tanggal 22 hingga 28 Juni dengan destinasi wisata tematik yang berbeda setiap harinya.
Dimulai dengan wisata budaya, kuliner, hingga berkeliling gedung-gedung pencakar langit di ibu kota.
Seorang pemandu wisata akan menemani dalam setiap turnya.
Dan untuk membuatnya semakin nyata, wisatawan juga diberikan akses untuk berbelanja cindera mata khas DKI Jakarta.
Secara langsung pada saat melakukan tur virtual. Peserta juga bisa.
dengan harga rp tiga puluh saja wisatawan bisa mencari tur virtual yang berbeda dengan tur virtual
Anda dapat menikmati keindahan ibu kota.
Salah satu yang memanfaatkan tur virtual ini adalah Rani.
Kalau misalnya mau tahu Jakarta, mesti ke museumnya, atau mesti jalan ke kota tuanya, apa segala macam. Dengan virtual tour ini, kita lebih memudahkan, memendekkan jarak itu untuk sementara waktu ya, nggak sempat jalan-jalan, tapi bisa lihat dari virtual tour ini. Exciting banget, sebab bisa lihat kulinernya, informasinya. Pandemi COVID-19 memang membatasi pergerakan orang, dan tur virtual ini akan menjadi pengobat rindu.
Bagi mereka yang kangen mengunjungi tempat-tempat menarik di Jakarta.
Ausirion Dholu, Fajar Ahmad, Jakarta.